Berikutnya akan kami laporkan tentang kinerja dari pencatatan perkembangan kasus COVID-19.
Yang kita catat dengan cut off time-nya di pukul 12.00 WIB.
Sampai dengan saat ini, spesimen yang telah diperiksa sebanyak 178.602 spesimen.
Kita sudah melakukan pemeriksaan spesimen dengan TCM, itu sudah mencapai 849 spesimen.
Artinya bahwa kasus yang kita periksa seluruhnya sudah mencapai 132.060 orang.
Pada kinerja hari ini kita mendapatkan kasus konfirmasi COVID-19 yang positif.
Sebanyak 490 orang.
Sehingga sekarang totalnya menjadi 16.496 orang.
Sementara kasus sembuh bertambah 285 orang sehingga menjadi 3.803 orang.
Kasus meninggal ada 33 orang, sehingga totalnya menjadi 1.076 orang.
Sudah 383 kabupaten kota.
Yang terdampak di 34 provinsi.
Artinya sudah hampir sebagian besar kabupaten kota kita sudah terdampak.
Kasus ODP akumulasi yang kita lakukan pemantauan sebanyak 262.919 orang.
Oleh karena itu, dari data-data ini mencerminkan bahwa.
Kasus positif, penambahan kasus positif terkonfirmasi masih terus meningkat.
Namun kalau kita lihat sebaran kabupaten kota yang terdampak semakin melebar, semakin meluas.
Kalau kita perhatikan per kabupaten kota, memang ada satu dua kabupaten kota.
Yang masih menunjukkan tren dengan penambahan yang semakin tinggi.
Namun banyak yang kemudian tren penambahannya sudah tidak lagi eksponen.
Eksponensial terlalu tinggi, tetapi hampir mendatar, hampir.
Ini bagi kita sebenarnya tidak melihat itu.
Tapi melihat bahwa memang kontak dengan kasus positif tanpa gejala masih terjadi.
Oleh karena itu, mari bersama-sama kita kembali mengingat tentang bagaimana cara mencegahnya ini.